Dalam debat kedua pada Jumat kemarin ada beberapa momen menarik yang terjadi di panggung Bidakara.
Salah satunya adalah ketika Ahok melerai Silvi yang masih menyampaikan pertanyaan ketika batas waktu yang disediakan sudah habis.
Berikut kami hadirkan kembali cuplikannya.
Kemudian ada lagi Pergub 139 2016 tentang RPTRA.
Ada lagi 2010-2016 tentang kompensasi.
Jadi pertanyaannya apa? Pertanyaan.
Paslon 1 kembali ke tempat. Sekali lagi paslon 1.

Kami silakan paslon 1 silakan kembali ke tempat. Masyarakat kok nggak sudah.
Bisa ditambah, tidak bisa ditambah.
Tepat waktu sesuai dengan durasi yang ditetapkan. Paslon.

Ya, terima kasih Bu Silvi.
Soalnya tadi penjelasannya panjang, pertanyaannya nggak keluar, Bu.
Di tahun baru Imlek ini publik masih disibukan oleh pembahasan debat kandidat Pilkada DKI Jakarta kedua yang berlangsung Jumat malam lalu.
Mulai dari soal substansi sampai urusan sensasinya.
Bagaimana analisa para ahli melihat kualitas perdebatan para calon pemimpin ibu kota yang kedua itu?
Kami akan membahasnya dalam dialog khas kami malam hari ini bersama Kang Yayat Supriyatna, pengamat tata kota.
Terima kasih Kang Yayat sudah datang.
Kemudian ada Profesor Lijan Poltak Sinambela, pakar administrasi publik dari Universitas Nasional yang juga pernah menulis buku judulnya Reformasi Pelayanan Publik ya.
Terima kasih sudah datang, Prof. Sinambela.
Kemudian ada Profesor Ikrar Nusa Bakti, peneliti politik senior LIPI yang sebentar lagi saya akan panggilnya Yang Mulia Duta Besar.
Terima kasih Prof sudah datang Prof ke CNN Indonesia.
Kita akan bahas.
Dialog kemarin katanya sih, kalau kata orang, dialog atau debat yang sukses itu ketika debatnya sudah berakhir.
Beberapa hari kemudian, beberapa minggu bahkan masih dibahas oleh orang.
Meme-nya keluar di mana-mana dan itu terjadi nampaknya dengan debat kedua Pilkada DKI Jakarta sekarang.
Kita akan bahas secara makro dulu.
Bagaimana kemudian pandangan bapak-bapak sekalian tentang debat kedua kemarin?
Dari mulai kualitas, kemudian sensasinya, substansinya, bagaimana dia menjawab pertanyaan dan.
Saling sindir antar kandidat.
Saya akan ke Kang Yayat dulu.
Yang menarik kan, kemarin itu sebetulnya birokrasi, pelayanan publik sama penataan kota ini bukan wacana.
Jadi memang akan beda ketika para kandidat berbicara apa yang harus dihafalkan.
Sama apa yang selama ini sudah dijalankan.
Jadi orang yang tahu apa yang sudah dia jalankan, dia menjadi buku dan menceritakan yang dia lakukan.
Tetapi bagi yang.
Memang ini menjadi sebuah hafalan yang harus disampaikan.
Konsepsi sama apa yang sudah dijalankan.
Nah, kemarin yang menarik memang dalam beberapa hari sebelumnya saya mengatakan.
Kekuatan kandidat itu kalau dia bermain di data.
Pada sesi pertama itu pasangan tiga misalnya langsung keluarin data.
Itu di awal debat.
Awal sekali.
Itu memang sesuatu yang menarik kalau orang menyatakan saya berhasil.
Tapi di satu sisi mengatakan, oh, Anda tidak.
Kalau paslon yang tadi malam.
Ada bagusnya memang data itu menjadi kekuatan.
Yang bermasalah adalah.
Walaupun durasinya dipanjangin berapa menit.
Tapi kalau tidak berbicara tentang sesuatu yang faktual.
Itu menjadi sesuatu yang mengambang.
Karena perlu diingat ya, dalam konteks debat kemarin itu.
Masalah substantif orang mungkin tidak terlalu mendalam.
Tapi mungkin pada sesi penampilan.
Itu menjadi sebuah kekuatan.
Nah, di sini misalnya untuk beberapa bidang.
Yang sudah melakukannya.
Jadi kalau saya mengatakan.
Satu yang konsep.
Yang satu lagi mengkritisi.
Jadi ada tiga karakter yang kita tampilkan.
Tapi ada diferensiasi dari debat pertama nggak, Kang?
Secara makro ada diferensiasi yang menarik di sini.
Memang dari sisi durasi waktu.
Nah, yang menarik dari debat yang kedua ini.
Dulu kita sebagai penulis pertama itu.
Karena begitu banyak titipan dalam konteks materi.
Yang harus dibahas ya.
Nah, sekarang dengan fokus pada tiga ini.
Sehingga kelihatannya dalam apa yang kemarin dipaparkan.
Itu diharapkan kemampuan dari si paslon.
Untuk menjabarkan apa yang menjadi visi misi mereka.
Jadi pendetailan menjadi kekuatan.
Tetapi sekali lagi saya mengatakan.
Durasi yang panjang akan menjadi sia-sia.
Kalau memang tidak ada sesuatu yang objektif.
Yang bisa dijadikan ukuran.
Apa yang mereka akan lakukan?
Dan apa mereka sudah perbuat.
Dan itu belum banyak muncul atau sudah mulai terlihat?
Nah, beberapa itu yang terlihat.
Memang kemarin itu kalau dibilang.
Itu seperti ranahnya paslon 2 ya.
Karena dia sudah melakukan sesuatu di dalamnya.
Nah, sebetulnya ada sisi menarik dari 1 dan 3.
Yaitu untuk mengkritisi.
Tapi ketika dikritisi.
Apakah ada gagasan baru yang lebih baik?
Karena orang memperbandingkan.
Kalau bermain data.
Oh, paslon 2 misalnya sebagai petahana angka 5 ya.
Saya akan buat 7 menjadi 8.
Bagaimana menjadi 7 dan 8?
Nah, itu yang kadang-kadang susah diukur.
Itu tadi pandangan Anda ya.
Kalau Prof Sinambela melihatnya seperti apa?
Lebih banyak substansi atau sensasinya, Prof?
Kalau saya boleh membandingkan.
Apa yang terjadi debat pertama dengan debat yang kedua.
Saya melihat debat yang kedua ini.
Lebih banyak ke arah entertainnya.
Karena seperti dikatakan oleh Kang Yayat tadi.
Banyak saya lihat yang disampaikan itu tidak bicara dengan data.
Sehingga hanya perdebatan di tingkat konseptual.
Sementara bagaimana implementasinya, turunannya.
Itu yang saya lihat tidak muncul banyak diangkat dalam perdebatan tadi malam.
Oke, Prof Ikrar, pandangan Anda.
Diferensiasinya dari antar calon nih, positioning dan diferensiasi.
Kemudian perbandingan dengan debat pertama.
Yang jelas pertama Semarang lebih lively lah ya, lebih hidup.
Kenapa lebih
yang kedua lebih hidup
Yang kedua ini lebih hidup.
Kenapa lebih hidup?
Karena ada satu hal yang berbeda dengan yang pertama.
Bukan karena Antasari Azhar datang?
Nggak ada urusannya dengan itu.
Tapi yang saya beri contoh misalnya ya.
Kalau saya bertanya kepada Kang Yayat.
Kang Yayat menjawab, saya masih punya hak untuk menanggapi.
Dan itu buat saya menarik.
Berarti baik yang penanya maupun yang menjawab itu punya hak untuk kemudian balance lah untuk menjawab itu.
Itu satu hal.
Yang kedua ya, yang menarik juga buat saya.
Itu juga saya juga nggak ngerti kenapa pasangan yang satu dengan yang paslon 1 dan 2 itu seperti apa namanya itu ada core ya.
Koordinator termasuk core dalam artian nyanyi ya.
Yang di mana keduanya itu berupaya untuk mendelegitimasi.
Jadi 1 dan 3 maksud Anda?
Satu dan tiga.
1 dan 3 ya.
Dan itu yang kemudian yang menarik pula ya.
Itu AHY ketika kemudian ingin menjawab atau ingin bertanya.
Lalu kemudian dia katakan, kok tadinya pasangan paslon nomor 3 kok nanya ke saya.
Tapi kayaknya ingin mengeratik yang paslon nomor 2 ya.
Buat saya itu suatu pernyataan yang menarik dari seorang calon yang seakan akan itu membenarkan.
Adanya peristiwa itu.
Padahal kan harusnya kan sebagai calon kan dia harus tidak ngomong seperti itu.
Secara politik itu kemajuan menguntungkan atau justru liabilities atau blunder?
Tapi dijawabnya kayaknya lebih asyik nanti pas sesinya Prof Ikam.
Yang pertama kita akan bicara dan mendalami dulu tentang reformasi birokrasi dan pelayanan publik.
Prof Rijan Poltak Sinambela punya banyak perspektif tentang hal ini.
Tapi sebelum kita mendengarkan perspektifnya Prof Sinambela tentang bagaimana antar kandidat.
Mengkampanyekan program-program mereka terkait dengan reformasi birokrasi, pelayanan publik.
Kita saksikan dulu pernyataan para kandidat berikut ini.
Tentu saya akan mengadopsi apa yang menjadi modal saya selama di militer.
Bagaimana menata sebuah organisasi yang profesional dan juga memiliki merit system dan serba terbuka dan terukur.
Kalau kita lihat di sini, laporan kinerja CC.
Kita bicara realisasi.
Bicara hasil audit BPK tidak mencapai wajar tanpa pengecualian.
Bicara laporan Ombudsman hanya 69.
Ranking 16 dari 33 provinsi.
Di tahun sebelumnya, sebelum Pak Basuki menjabat, skornya 100.
Kemudian menjadi 50.
Indikator kinerja akan mengukur bagaimana dia mampu melaksanakan.
Melaksanakan tugas dan kewajibannya di dalam melayani warga Jakarta.
Ukuran ini dilakukan setiap bulan.
Karena terkait dengan tunjangan kinerja daerah.
Dengan cara seperti itu akan ada kompetensi di antara mereka dan kompetisi di antara mereka untuk mencapai tunjangan kinerja daerah maksimal.
Artinya mereka sudah tidak perlu lagi melakukan korupsi.
Good governance itu pendekatan.

Sekarang kita masuknya eranya open government.
Di mana pemerintah dan masyarakat bekerja bersama membangun wilayah, negara, dan lain-lain.
Karena birokrasi yang dibangun selama ini penuh dengan rasa takut.
Diancam, kamu dicopot, dimutasi, dipindahkan, dipenjarakan, dipamerkan ke depan publik.
Harga dirinya dihancurkan.
Tetapi tidak dipedulikan itu semua.
Karena alasannya ingin meningkatkan kinerja birokrat.
Menurut saya menjelaskan mengapa raportnya merah.
Kami ini bukan Superman.
Bagaimana mungkin Jakarta bisa bersih kalau pegawai-pegawai tidak bekerja dengan hati?
Bukan karena takut, tapi mereka merasa ini Jakarta kami bersama.
Saya tahu betul kalau bicara soal keuangan negara.
Bahwa semua penerimaan daerah dan alokasi anggaran daerah harus masuk di dalam APBD yang disepakati bersama antara Gubernur dan DPRD DKI Jakarta.
Tapi saya melihat di sini, bagaimana bisa dilaporkan kepada DPRD DKI Jakarta sementara harmonisasi antara eksekutif dan DPRD tidak terjadi.
Kenapa tidak ada temuan?
Karena memang ini boleh.
Yang tidak boleh itu kalau sumbangan kami terima uang, ini tidak ada dasarnya.
Nah, jadi pengertian di sini jelas keuangan yang disampaikan undang-undang tadi berbeda.
Makanya saya kira ya, birokrat-birokrat yang lama ini, walaupun sudah 20-30 tahun jadi pejabat.
Tapi undang-undang tentang keuangan berbasis kinerja itu baru dilakukan sejak tahun 2000.
Mungkin Bu Sirvi salah satu yang kurang mempelajari berbasis kinerja tadi. Terima kasih.
Ya, ini menarik sekali tentang reformasi birokrasi saja.
Kita sudah melihat apa namanya diferensiasi antar calon begitu ketat.
Saya akan tanya Prof Sinambela, secara makro ada beberapa poin-poin yang saya catat gini Prof ya.
Kemudian misalnya pasangan nomor urut 1 ingin mengadopsi model di militer yang terbuka, terukur menggunakan key performance indicator.
Tapi mengadopsi model ala militer.
Kemudian juga birokrasi yang dibangun selama ini melihat bahwa birokrasi yang dibangun oleh Pak Ahok ini penuh dengan rasa takut.
Sehingga ancaman dicopot.
Asal bapak senang seperti itu.
Dan kemudian kalau Pak Ahok tentunya dengan tunjangan harus akhirnya efeknya ke prestasi.
Kemudian kalau pasangan nomor urut 3 ini tentunya mengkritik banyak rapor merahnya pemerintahan Pak Ahok.
Tapi juga kemudian melihat bahwa good governance sudah ketinggalan zaman dan harus diganti dengan open governance.
Ini komentar Anda seperti apa, Prof?
Iya, pertama kalau kita bicara reformasi birokrasi.
Memang kita harus kembali ke fungsi birokrasi itu sendiri.
Nah, fakta yang terjadi di hampir seluruh kementerian, terutama di Pemda DKI Jakarta.
Memang terlihat struktur birokrat itu terlalu besar.
Bahwa fakta yang kami peroleh sekarang ini ada sekitar 72 ribu.
PNS di DKI Jakarta.
Sementara idealnya hanya 30 ribu.
Nah, kondisi selama ini budaya kerja di PNS, mohon maaf tidak semua PNS.
Tetapi kecenderungan bahwa budaya kerja yang cenderung bermalas malasan itu terus menerus terjadi di hampir seluruh pemerintahan.
Nah, di DKI.
Jakarta dilakukan perubahan budaya ini.
Bahwa pemerintah yang berjalan sekarang ini menuntut para birokrat ini bekerja dengan sungguh sungguh dengan target yang jelas.
Tapi kalau kita langsung menukik kepada program-program yang tadi sudah di apa namanya akselerasi oleh para calon gubernur.
Ini realistis nggak, Prof?
Mengadopsi model birokrasi ala militer.
Yang terbuka dan terukur ini.
Anda melihatnya seperti apa?
Menurut saya itu hal yang tidak mungkin.
Berbeda budaya organisasi di kemiliteran dengan di pemerintahan.
Kalau di kemiliteran adalah budaya komando.
Maka apa yang dikatakan oleh komandan harus diikuti.
Sementara kalau di pemerintahan lebih cenderung ke demokrasi.
Yang jelas ditentukan target kerja.
Dan target itu harus dicapai.
Nah, dalam hal ini akan dilakukan reward dan punishment.
Ketika target yang ditetapkan oleh pimpinannya tercapai.
Maka tentu saja diapresiasi.
Jadi agak kontradiktif gitu Prof ya.
Menurut saya kontradiktif.
Bahwa di pemerintahan tidak mungkin dilakukan gaya di kemiliteran yang cenderung dia harus komando.
Kira-kira apa kemudian apa namanya yang membuat pasangan nomor urut 1 misalnya?
Mengeluarkan ide ingin mengadopsi budaya birokrasi ala militer yang katanya terbuka tapi terukur gitu hasil kerjanya.
Jika dibandingkan dengan apa yang sudah dilakukan Pak Ahok sekarang gitu.
Ada kontradiksi yang kemudian Anda bisa lihat nggak?
Keunggulan antara calon gitu misalnya, Prof.
Saya melihat bahwa gagasan yang dilakukan oleh pasangan nomor satu.
Itu baru hanya dalam tatanan konseptual.
Sementara yang dilakukan oleh pasangan nomor dua.
Itu sudah benar benar terukur.
Dan hasil dari apa yang dilakukan oleh birokrasi di pemerintahan sudah diapresiasi dengan tunjangan kerja daerah yang menurut saya sangat besar.
Itu kemudian Anda setuju bahwa memang tunjangan yang besar itu untuk bisa meningkatkan kinerja para birokrat dan juga.
Mengurangi atau menghapuskan korupsi gitu ya Prof ya?
Menurut saya, bagi orang yang mempunyai semangat kerja, etos kerja yang tinggi.
Apa yang dilakukan sekarang ini adalah yang terbaik.
Tetapi di sisi lain bagi birokrat birokrat yang selama ini masih berpandangan lama.
Cenderung dilayani bukan melayani.
Itu menjadi pukulan yang sangat besar.
Sebabnya banyak terjadi ketidakharmonisan antara yang senior-senior yang selama ini sudah terbudaya dengan yang lama.
Pandangan yang lama dengan yang dilakukan sekarang ini.
Satu lagi kemudian yang perlu ditanggapi adalah ketika pasangan calon nomor urut 3 mengatakan bahwa good governance bukan cuma tunjangan yang harus dinaikkan.
Tapi good governance juga itu udah pola lama yang perlu dikedepankan adalah open governance di mana masyarakat ikut berpartisipasi dalam.
Saya nggak ngerti sebenarnya open governance ini.
Bagaimana konsep mungkin Prof Lijan bisa memberitahukan kepada kita.
Tapi lebih asik di elaborasinya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi. Kita masih akan bicara mengenai program-program.
Dalam hal ini pemerintah diharapkan bisa merangkul dan memberdayakan setiap warga negara untuk memikirkan apa yang akan dilakukan oleh pemerintah.
Nah, selama ini sebenarnya hal ini sudah berjalan menurut hemat saya.
Meskipun tidak dipublikasi oleh para pengambil keputusan.
Tetapi bahwa masukan masukan menurut yang saya pahami sudah ada mulai dari RW ke kelurahan, kelurahan kecamatan, kecamatan ke wali kota, dan itu semua digodok menjadi program di pemerintah daerah DKI Jakarta.
Tapi kalau kita bicara positioning dan diferensiasi program reformasi birokrasi dan pelayanan publik yang kemudian semalam sudah dielaborasi oleh ketiga calon.
Anda melihat ada perbedaan yang signifikan nggak, Prof?
Antara calon atau memang sebenarnya kalau kita tarik tarik garis ya sama sama aja gitu?
Menurut hemat saya, karena pasangan nomor urut 2 sudah menjalani selama 3 tahun dan sudah melakukan beberapa kerja nyata.
Maka secara teori maupun operasional sudah dipahami betul.
Nah, oleh karena itu mereka menurut pengamatan saya lebih menguasai perdebatan.
Dan lebih memberi harapan kepada para pemilih di DKI Jakarta.
Nah, sementara pasangan nomor 1 dan nomor 3 menurut hemat saya baru melihat apa yang dilakukan oleh pemerintah terdahulu.
Dan apa yang akan dilakukan ke depan.
Tetapi secara operasional menurut teman saya belum benar benar mereka mempunyai strategi yang tepat.
Kang Yayat kemarin itu juga ketika baru.
Debat dimulai, pasangan nomor urut 3 langsung membuka rapor besar ini.
Rapor-rapor merah terkait dengan pelayanan publik dan juga reformasi birokrasi.
Anda melihatnya ini jadi apa namanya booster yang cukup efektif nggak?
Kalau perang namanya counter attack.
Nah, itu serangan balik.
Karena pasti paslon 2 akan menyampaikan saya prestasinya gini loh.
Itu kan nilai jualnya tinggi sekali.
Kemudian kalau ada counter mengatakan, oh ini loh Anda gagal.
Nah, ini kan menarik.
Di mana sebetulnya letak kegagalan?
Tapi kalau bicara reformasi birokrasi, sebetulnya pada saat sekarang pun sudah terjadi reformasi.
Before afternya lah, kita memperbandingkan yang sekarang dengan sebelumnya.
Kalau kita lihat kata kunci itu sebetulnya tahu.
Misalnya satu, reformasi di DKI bisa berubah kalau struktur yang paling pengaruh besar adalah apa?
Tunjangan kinerja itu dinaikin, kinerjanya diharap naik.
Kemudian supaya target itu bisa terpenuhi, ada satu lagi untuk menggiring organisasi mencapai tujuan apa?
Disiplin itulah yang dikatakan dikategorikan ancaman.
Oh, itu tadi kalau kata Agus Yudhoyono, ini birokrasi dipenuhi rasa takut, ancaman. Ancaman. Agus itu.
Ancaman, disiplin itu kan.
Ancaman itu dalam konteks disiplin.
Maka pertanyaan nanti, apa disiplin militer dengan disiplin sipil?
Kalau sipil pecat.
Nah, itu tadi lain persoalan ya kan.
Kalau di plan kan ada sanksi.
Nah, di sinilah kekuatan insentif menjadi daya dorong orang untuk berprestasi.
Orang yang tidak mampu disiplin.
Jadi kata pecat memang menjadi sebuah kata yang membuat impact trauma.
Bagi mereka yang tidak punya kemampuan.
Yang kedua, promosi.
Promosi itu cepat sekali.
Open recruitment dilakukan.
Termasuk lelang jabatan.
Nah, lelang jabatan.
Nah, harusnya pada paslon 1 dan 2, 3 itu bisa melihat, mengkritisi.
Apakah ini sebuah bentuk reformasi baru?
Karena kebutuhan Jakarta itu yang baru dan modern itu mungkin.
Pegawainya makin dikurangi.
Sistem konvensional diganti dengan IT.
Masa kita kalah dengan Surabaya?
Di mana 17 urusan pemerintahan itu sudah sistem teknologi dan informasi.
Jakarta duitnya banyak.
Orang-orang yang cukup bagus.
Dan satu hal lagi sebetulnya.
Reformasi birokrasi itu untuk memperbaiki tatanan pelayanan.
Karena satu mungkin kelemahan selama ini.
Mungkin pola rekrutmen yang selama ini SDM-nya tidak optimal.
Pola rekrutmennya mungkin karena KKN dan sebagainya.
Hasilnya itulah.
Itu yang harus dikritisi.
Itu yang kritisi.
Karena persoalan pola rekrutmen yang tidak maksimal ya kan.
Atau mungkin karena waktunya terbatas.
Jadi kemudian elaborasinya kurang dalam.
Mestinya nggak konsultasi ke saya.
Prof Ikrar, Anda melihat sebelum kita beralih ke tema selanjutnya.
Anda melihatnya seperti apa?
Kalau misalnya pasangan satu ini kan mengandalkan wakil.
Calon wakil gubernurnya Silviana Murni.
Yang katanya birokrat 30 tahun.
Apakah Anda bisa melihat?
Bahwa Silviana ini kemudian bisa mengimbangi posisi Ahok Jarot.
Yang incumbent dan juga Anies Sandi.
Anies sendiri mantan menteri gitu kan.
Kalau buat saya itu kesalahan strategi dan juga taktik.
Dari paslon nomor 1 ya.
Karena AHY kan memberikan porsi yang begitu besar.
Kepada Silviana Murni.
Dengan asumsi bahwa Selviana itu pernah 38 tahun.
Di birokrasi DKI Jakarta.
Dan diharapkan memahami persoalan itu.
Tapi Anda tahu banyak sekali offside semalam.
Saya beri contoh.
Ketika dia mengeritik Ahok.
Mengenai siapa harus mendapatkan posisi apa.
Bahwa dokter harus jadi begini.
Kemudian kepala sekolah begini.
Nah, orang jadi bertanya.
Nah, kalau Agus misalnya militer kan harusnya ke militer juga dong.
Kenapa kemudian jadi calon gubernur kan?
Itu yang buat saya offset satu ya.
Kemudian ketika dia mengkritik Ahok.
Mengenai apa namanya itu.
Anggaran itu ya.
Yang kemudian ternyata itu jadi bumerang buat dia sendiri.
Ternyata undang-undangnya beda gitu.
Undang-undangnya bukan persoalan beda.
Dia tidak memahami undang-undang yang ternyata ada pembaruan itu.
Ketika dia bertanya kepada Anies.
Mengenai hal-hal yang begitu dia cecar.
Padahal itu kan sebetulnya dia ingin menohok paslon nomor 2.
Ternyata dia kehabisan waktu.
Dan kemudian Anies dengan santainya bertanya.
Lah, jadi pertanyaannya apa?
Nah, Anda tahu itu udah melalui batas waktu.
Dan karena itu tidak bisa dilanjutkan.
Nah, itu buat saya itu tadi saya katakan.
Dia tidak mengetahui strategi memanage waktu itu juga ya. Jadi.
Jadi menurut anda itu jadi liabilities ya?
Kalau buat saya iya.
Apalagi ketika dia kemudian melakukan tanda tanda dengan jempol ke bawah itu.
Gestur-gestur itu juga itu.
Dan kemudian dia sendiri tidak menjawab.
Ketika ada pertanyaan.
Bu Sylvi, Anda pernah menjadi birokrat di DKI selama 38 tahun.
Pernah mengalami beberapa gubernur.
Jadi menurut Anda gubernur mana yang paling baik untuk DKI?
Dan dia tidak menjawabnya.
Buat saya kalau memang dia ingin menonjolkan dirinya.
Pasangan nomor satu.
Ya dia jawab aja.
Kalau dia bilang bahwa Ahok jelek.
Ya bilang.
Kalau bicara arogansi.
Misalnya pasangan nomor urut 2 kan dikenal sebagai orang yang arogan gitu.
Nah, justru itu.
Kenapa dia nggak gunakan kesempatan itu untuk mengatakan seperti itu?
Tapi dia tidak menjawabnya.
Dan karena dia tidak menjawabnya.
Kemudian orang bertanya.
Berarti dia takut juga untuk kemudian mengomentari mantan gubernur dan wakil gubernur.
Yang kebetulan adalah bosnya juga.
Sampai beberapa minggu yang lalu.
Itu tadi sekilas.
Tentang topik reformasi birokrasi dan pelayanan publik.
Memang masih banyak yang perlu kita bahas.
Tapi karena waktunya singkat.
Kita bergeser ke topik selanjutnya.
Tata kota nih Kang Yayat nanti akan bisa kasih pendalaman materi.
Tapi sebelum kita akan mendalami dan mengelaborasi lagi.
Kita saksikan dulu pernyataan ketiga kandidat berikut ini.
Maka yang akan kita lakukan adalah.
Membuat jalur MRT, LRT, dan BRT sebagai tulang punggung.
Jalur yang lebih kecil.
Bis yang lebih kecil.
bis yang lebih kecil
Sampai ke wilayah-wilayah.
Hari ini tidak ada kendaraan yang sampai ke wilayahnya masing-masing.
Dan kita akan menyiapkan Rp5.000 untuk seluruhnya.
Kita bangun transit hub yang memadai.
Intermoda transportasi juga dapat terjadi.
Dan pada akhirnya.
Sasaran kita adalah mengurangi waktu tempuh.
Pada saat-saat peak hours.
Dan juga kita ingin.
Membangun jalur-jalur khusus sepeda.
Memberikan insentif yang positif bagi para pejalan kaki.
Maka yang kami bangun adalah yang berbasis rel kereta api.
MRT, LRT, tentu ada bus rapid transit yang kami selesaikan.
Lalu apa yang kami lakukan?
Tahun lalu mungkin pasangan.
Paslon 3 tidak baca.
Tahun lalu kami Transjakarta telah menambah 53 trayek baru.
Tahun ini akan menambah 77.
Langsung masuk ke perumahan-perumahan.
Bahkan sekarang kami melakukan subsidi.
Orang Tangerang, Depok, Bekasi ke Jakarta bayar 3.500.
Masalah reklamasi adalah masalah keadilan.
Proses yang dilakukan sekarang sangat tidak terbuka.
Sangat tidak berkeadilan.
Jauh dari sebuah komitmen terhadap transparansi.
Dan terhadap fairness.
Di mana nelayan tidak pernah dipikirkan.
Dampaknya. Ya, saya terima.
bagaimana cara mereka memikirkan dampaknya
saya terima kasih sekali
Itu selalu menuduh kami tidak membela yang miskin, nelayan.
Banyak orang tidak tahu.
pulau reklamasi ini dirancang dari pak harto sejak tahun seribu sembilan ratus sembilan puluh
Ketika kami melihat izinnya tidak bisa kami batalkan.
Kami mulai berpikir bagaimana mendapatkan kontribusi tambahan.
Untuk membantu membangun nelayan.
Karena tugas kami kan sekali lagi mengadministrasi keadilan sosial.
Banyak orang nggak ngerti.
Ini juga dipakai membangun infrastruktur DKI.
Kalau dalam 10 tahun mereka membangun.
Mereka berkewajiban memberikan kontribusi kira-kira 128 triliun.
Hitungan perkiraan saat ini.
Artinya tanggul kita selesai.
Rumah susun nelayan selesai.
Tempat penampungan ikan nelayan selesai.
Dan termasuk semua rumah susun kita selesai.
Nah, ini yang kami namakan bagaimana mengadministrasi keadilan sosial.
Bangunan yang ada berdiri di atas sempadan sungai.
Itu harus ditertibkan.
Lalu bagaimana pasangan nomor 1 bisa mendapatkan lahan 390 hektar?
Kalau ada di lokasi yang sama.
Karena Jakarta ini sempadan sungai yang dimaksud adalah bukan hanya daerah aliran sungainya.
Termasuk juga jalan inspeksinya.
Yang kira-kira 8 sampai 10 meter.
Jadi tidak mungkin kita mendirikan bangunan di atas jalan inspeksi.
Kami akan benar-benar firm.
Untuk meyakinkan kita bisa menata, membangun, mengelola, mempercantik kota ini tanpa harus menggusur.
Yang penting kita kreatif.
Dan.
Terbuka dengan berbagai masukan.
Terbuka dengan berbagai inovasi.
Dan kita lihat, kita lakukan benchmark.
Intinya di goodwill.
Bicara tata kota banyak sekali, tapi secara politikal yang punya sensasi ada tiga kata kunci, Kang.
Reklamasi, kemacetan, dan juga penggusuran.
Gimana Anda melihatnya?
Yang pertama tentang tema transportasi.
Sebetulnya kalau para kandidat itu jeli ya.
Ingat loh, kalau siapa yang bisa mengatasi transportasi itu bisa mengurangi beban perjalanan.
Sekarang kita bebannya 30 sampai 40%.
Bagaimana bisa turun?
Tadi ada paslon 3 mengatakan saya kasih 5.000.
Sementara existingnya 3.000.
Nah, harusnya ada nggak paslon yang berani menjanjikan gratis?
Sekarang ada udah gratis yang dari rumah susun.
Nah, DKI itu duitnya banyak.
Dia sudah mensubsidi yang ke Tangerang maupun ke Depok.
Ke Bogor itu 18 ribu.
berani nggak tiga ribu lima ratus
Ini sebetulnya taktik dalam konteks angka beban transportasi.
Kalau ini mampu dijual, saya jamin gratis, pasti orang yang dukung.
Nah, itu menarik ya.
Kalau kita bicara transportasi tadi diferensiasinya kelihatan.
5.000, ada yang 3.500, ada yang bilang mau pakai.
Nah, pertama gitu, yang satu mengatakan bus.
Sebagai big bone-nya, tulang punggungnya adalah bus.
Untuk dijadikan sistem jaringan pelayanan.
Yang kedua rel.
Kalau misalnya berbasis rel DKI itu aturan pertama memang.
Jadi pertanyaan paling menarik adalah berapa biaya perjalanan yang harus.
Karena ke depan tuh betul dikatakan rel.
Karena waktu tempuh yang bebas dari macet ya rel.
LRT di atas, MRT di bawah.
Itu jawaban-jawaban jitu sebetulnya.
Cuman yang harus dijelaskan berapa yang harus dikeluarkan.
Karena beban kemiskinan Jakarta itu tiga.
Transportasi, sewa kendaraan rumah yang terlalu mahal dengan biaya kehidupan yang tinggi.
Kalau transportasi bisa.
Kita kurangin, pasti kandidat itu akan menjadi sebuah pilihan.
Nah, itu satu.
Nah, yang kedua, ini persoalan reklamasi.
Cobalah baca visi misi.
Harusnya itu para kandidat lihat visi misi si Anu.
Kalau Ahok, reklamasi teruskan.
Kalau Anies juga jelas, reklamasi tolak.
Yang nomor satu ya ini belum memutuskan, ya kan.
Apakah menolak atau mengiyakan.
Ini agak berat ini kan kalau tidak berani keberaniannya.
Dalam panggung politik terus dan iya.
Atau tidak, itu menarik.
Tapi pertanyaannya, kalau terus apa konsekuensinya?
Kalau tidak, apa konsekuensinya?
Justru pertanyaannya kalau tidak, ah ini kejar nih.
Nah, ini kalau dalam panggung politik jualan itu menjadi menarik.
Tapi kelihatan nggak Kang Yayat kalau tadi kan pasangan nomor urut
Kalau tidak salah kan anti reklamasi.
Ya, betul. Yang kedua pro reklamasi.
Ini kelihatan nggak kemudian apa namanya saling serang atau saling irisan?
Ada, misalnya satu irisannya.
Kalau satu mengatakan.
Keuntungan dari reklamasi kontribusinya untuk membangun DKI.
Ya kan DKI dalam ini.
Tapi di sisi lain reklamasi itu untuk siapa?
Paslon nomor 3 pintar. Pintarnya apa?
Persoalan keadilan, persoalan kemiskinan.
Ini jualannya menarik.
Tapi diferensiasinya jelas.
Jelas, satu yang satu sisi.
Kan orang mengatakan reklamasi untuk yang kaya.
Dua mengatakan gua keruk dari yang kaya, gua bagi kepada yang miskin.
Kayak model Robin Hood lah kan.
Tapi kalau di sisi lain yang mengatakan ini persoalan dengan kemiskinan.
Pertanyaannya, saya membela yang miskin, bagaimana cara membela yang
Tadi Anda mengatakan pasangan nomor urut 1 divisi misinya belum jelas kemudian.
Apakah dalam pernyataan-pernyataan publiknya ada statement tentang Belum.
Belum, saya baca ya kalau dari apa statement masing-masing itu jelas.
Dua dan tiga itu warnanya jelas.
Tapi yang satu belum berani memutuskan mengatakan terus atau tidak.
Tapi nomor satu berani memutuskan soal.
Penggusuran yes atau tidak.
Tapi dijawabnya dan dielaborasinya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi. Kita bisa.
Kita sudah bicara mengenai transportasi tadi.
Sekilas, kemudian reklamasi, diferensiasinya jelas.
Ada juga yang belum memutuskan.
Tapi kalau penggusuran nampaknya sudah memutuskan semua nih.
Terkait dengan apa namanya kebijakan penggusuran ini.
Sebetulnya paslon 2 mengatakan kalau tidak bisa digusur ke mana?
Yang dua, satu, dua, tiga ditanya.
Persoalan terbesar adalah tanah.
Harga tanah di Jakarta mahalnya luar biasa.
Jadi ibaratnya kalau mau digusur, pertanyaannya ada nggak tanah murah yang bisa dekat dengan lokasi?
Sebetulnya kalau cerdas, yang dua sudah melakukan misalnya salah satu contoh.
Memindahkan Kampung Pulo ke Jatinegara Barat.
Jatinegara Barat itu apa yang dikorbankan?
Kantor bekas dinas PU.
Punya aset daerah.
Nah, sekarang kalau dia cerdas, saya cari aset gitu kan.
Nah, aset-aset Pemda yang banyak, kewajiban-kewajiban masih ada.
Itu pilihan satu.
Yang kedua, kalau tidak dipindahkan misalnya, bisa nggak dengan kampung deret atau rumah ini ya?
Tinggal memetakan persoalan land sharingnya.
Nah, jadi bagaimana masyarakat yang digusur berkontribusi juga dikasih bangunan.
Ini memang taktik aja.
Sama yang harus dijelaskan kemarin.
Dijelaskan mengapa harus digusur.
Itu tadi dikatakan.
Satu, PP 38 2011 yang menyatakan kalau sungai itu kalau ada tanggul 3 meter harus kosong untuk inspeksi.
Kalau tidak ada tanggul 10 sampai 20 meter.
Informasi itu kan harusnya disampaikan.
Itulah klaim negara atas tanah tersebut.
Tapi reaksi yang terjadi kan tanah itu rata rata sudah diduduki.
Nah, sekarang apakah Jakarta perlu menggusur atau tidak?
Nah, ini persoalannya harusnya para kandidat membuka rencana RPMD bahwa.
Lima tahun ke depan ada 50 ribu unit rumah susun baru.
Berarti penggusuran akan terjadi di mana-mana.
Terjadi.
Bacalah kalau paslon nomor 2 mengatakan ada 50 ribu.
Bahkan ada mengatakan camat lurah harus menata kali dari bebas itu.
Itu kan kalau dibaca bagaimana caranya bahwa dua itu mengatakan kali harus beres dari itu.
Dan mungkin yang perlu diperbaiki adalah metodenya.
Tapi kalau kita bicara pasangan 1 dan 3 yang mengatakan bahwa tidak akan menggusur.
Tapi akan menata.
Tidak akan menggusur tapi akan menata ini.
Di sini sebetulnya logikanya begini.
Memang kemarin ketika digusur.
Masuk ada konsep urban renewal.
Ya, pertama begini.
Urban renewal itu membutuhkan waktu.
Memang harus diketahui DKI adalah dulu gurunya penataan kawasan pemukiman kumuh.
Kita punya Husni Tamrin, proyek Husni Tamrin.
Negara-negara lain itu belajar ke kita.
Sekarang muridnya pinter, kita ketinggalan.
Nah, sekarang pertanyaannya kita mau model KIP yang bagaimana?
Ya kan, itu harusnya dijelaskan.
Kalau misalnya tidak menggusur, itu dialog.
Memang perlu agak lama sedikit.
Dulu sebetulnya Pak Jokowi pernah, saya tidak menggusur.
Konsepnya apa? Rumah deret.
Tetapi dihentikan oleh Pak Ahok.
Karena masalah legalisasi atas tanah.
Memang pilihan untuk menggusur atau tidak menggusur itu dua hal dalam konsep penataan kawasan.
Kalau dia ilegal.
Dia harus direlokasi.
Kalau dia legal.
Bisa di situ.
Nah, itulah sebetulnya.
Kalau harus gusur.
Ya, kalau digusur.
Ya kalau tanahnya bukan tanah miliknya.
Karena bagaimanapun orang kalau membangun rumah di atas bukan tanahnya.
Tapi kalau tanahnya tanah dia.
Misalnya kita bongkar dengan konsep rumah deret.
Jadi sebetulnya persoalannya kekayaan dari paslon paslon ini.
Untuk mengemas apakah di balik penggusuran.
Ada kisah atau cerita lain yang bisa kita lakukan?
itu yang harusnya dijadikan kata kata
Berikan solusi bagi warga.
Tapi jangan berikan kritik.
Kepada apa yang sudah dibuat.
Orang ini kan nunggu yang baru.
Justru kemenangan ini adalah kemenangan warga Jakarta.
Ketika orang orang terbaik ini.
Memberikan janji, mimpi, harapan, dan keinginan gitu.
Kita bisa melihat dan juga melihat.
Wah, diferensiasinya seperti apa? Prof Sinam.
Kenapa kemudian pasangan ini.
Di luar reformasi kebijakan publik gitu ya.
Kenapa pasangan nomor urut 1 dan 3 ini?
Sangat menentang program penggusuran ini.
Secara politik menurut Anda.
Apa yang kemudian paling menguntungkan dengan anti penggusuran ini?
Strategi itu dilakukan oleh pasangan nomor 1 dan 3.
Betapa penderitaan yang dialami oleh orang yang tergusur ini.
Menurut hemat saya ini yang diangkat oleh mereka.
Sementara menurut saya memang tidak ada jalan.
Bagi pemerintah untuk membebaskan Jakarta dari kebanjiran.
Nah, seperti dikatakan oleh Kang Yaya tadi.
Memang ketika kali dinormalisasi.
Pilihan yang terbaik ya harus dibebaskan.
Seluruh penduduk yang ada di bantaran kali.
Ini sudah dilakukan oleh.
Pendekatan yang terbaik sudah dilakukan menurut hemat saya.
Di mana mereka yang tergusur disediakan rumah susun.
Urut 2 mengatakan akan dibebaskan transportasi.
Anda mengatakan apa memang sebenarnya sudah tepat.
Tapi kemudian jika ini masih menjadi masalah.
Apa tangisan-tangisan masih dikapitalisasi secara politik.
Menurut Anda yang salah ini yang kurang komunikasinya.
Atau memang kebijakannya yang kurang tepat sasaran gitu?
Ya, kalau kebijakan ini saya pikir sudah tepat sasaran.
Nah, hanya saja banyak di antara yang tergusur ini merasa tidak adil.
Nah, kalau bicara keadilan sebenarnya juga.
Menurut hemat saya tidak bisa juga dijadikan oleh yang tergusur ini.
Mengingat bahwa yang mereka duduki atau mereka digusur.
Tanah itu adalah tanah negara.
Sekarang kita akan bahas mengenai serangan serangan politik.
Tadi Prof Ikrar sempat menyinggung sedikit bahwa pasangan nomor 1 dan 3 ini.
Kalau bahasa pepatah Medannya itu.
Pukul anak sindir mantu gitu, Prof.
Itu apa namanya kemudian berkolaborasi untuk bisa menyerang kedua.
Sebenarnya bagaimana potensi apa namanya elektoralnya?
Atau potensi secara politik.
Bagaimana serangan serangan seperti itu bisa melemahkan pasangan nomor urut 2.
Kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Kami akan segera kembali saat lagi.
Langsung saja kita bahas secara politik.
Prof Ikrar melihat debat yang kedua kemarin.
Secara politik Anda melihatnya ini siapa yang paling diuntungkan?
Siapa yang lebih dirugikan?
Yang jelas yang paling diuntungkan paslon nomor 2 ya.
Kenapa demikian ya?
Mungkin dia membutuhkan waktu untuk menjelaskan berbagai hal.
Ternyata mendapatkan pertanyaan dari paslon nomor 1 dan nomor 2.
Dan itu yang kemudian itu menjadi bola muntahan buat dia.
Wah, enak nih.
Ya istilahnya kalau Anda nanya seperti itu.
Itu kesempatan bagi saya untuk menjelaskan.
Apa yang sudah dijalankan atau yang belum.
Nah, kelemahan dari paslon nomor satu.
Dan nomor tiga.
Itu adalah yang seperti Kang Yayat tadi katakan ya.
Mereka bisa mengeritik tapi tidak memberikan solusi kira-kira seperti apa.
Anda tidak melihat itu tuh, Prof?
Saya beri contoh misalnya.
Ketika Anies ngotot mengenai berapa sih partisipasi apa namanya itu.
Anak yang sekolah di Jakarta Utara.
Dia bilang di daerah Anda.
Kalau Ahok iseng kan dia akan jawab juga kan.
Nah, lo waktu jadi Menteri Pendidikan dan Kebudayaan.
Kenapa lo kemudian diberhentiin?
Itu kan gara gara kartu Indonesia.
Pintar juga tidak terdistribusi dengan baik.
Jadi itu contoh aja ya.
Dan kalau kemudian dibandingkan dengan Biak ya.
Kebetulan saya dulu kecilnya di Biak.
Dan saya juga sering ke Biak.
Saya tahu persis pendidikan di Biak itu lagi menurun tajam.
Gara-gara angka partisipasi sekolah itu juga menurun.
Dan ternyata angka yang dimiliki oleh Anies itu tidak tepat.
Antara perbandingan Jakarta dengan Biak.
Data datanya juga tidak tepat.
Seperti Kang Yayat tadi bilang.
Kang Yayat tadi bilang ya.
Data yang diperbandingkan itu.
Dia tidak berasal dari data yang valid.
Tapi data yang diberikan oleh tim suksesnya.
Yang kemudian bisa saja meleset.
Termasuk juga Ahok meleset.
Yang mengatakan bahwa Mendikbud pada saat itu.
Kemudian cuma urutan 22.
Padahal itu sebelum Anies menjadi menteri.
Iya, hal-hal semacam itu.
Bisa saja terjadi kesalahan ya.
Kalau upaya saling serang nih Prof.
Tadi Anda katakan itu ada upaya apa?
Tapi ada pepatah Medannya, Prof. Sinambi?
Pukul anak sindir mantu.
Itu kan kolaborasi antara satu dan tiga untuk bisa menyerang.
Ya mungkin mereka tidak membuat satu perjanjian.
Atau kolaborasi ataupun kur.
Tapi secara tidak langsung mereka melakukan itu.
Dan yang menariknya lagi.
Itu kemudian AHY juga mengungkapkan itu.
Nanya kepada kami.
Menusuk yang nomor dua kan.
Jadi hal-hal semacam itu menjadi suatu hal.
Buat saya memang dari segi tontonan menarik ya.
Jadi itu hal-hal yang buat saya dari segi politik.
Dan kalau Anda perhatikan ya.
Anda lihat dari hasil survei.
Setelah baik itu setelah debat nomor satu.
Kita punya beberapa hasil survei yang di.
Yang dirilis setelah debat.
Kita bicara mengenai setelah debat pertama saja ya.
Kita minta produser untuk menampilkan dulu.
Untuk dianalisa oleh Prof Ikrar Nusa Bakti.
Boleh dibuka di layar.
Ini cuma dari TV aja.
Oke, di belakang kita.
Ini survei SMRC dibuat.
Atau dirilis atau disurvey pasca debat pertama.
Kita beralih ke survei berikutnya.
Kita lihat survei berikutnya.
Indikator politik Indonesia ini dibuatnya sebelum dan sesudah debat pertama, Prof Ikrar.
Debat pertama itu 13 Januari kalau tidak salah.
Ini jaraknya agak jauh.
Dan Ahok di sini bouncing back ya, Prof.
Kalau kita lihat dibanding survei survei dari mulai akhir Desember sampai awal Januari.
Apa yang bisa menjelaskan survei survei ini?
Yang jelas yang pertama.
Isu mengenai penistaan agama itu sudah mulai reda.
Udah mulai hilang.
Dan malah kemudian yang terjadi adalah fight back ya.
Maksud saya fight back itu sekarang kan justru Habib Rizik.
Yang dianggap menghina Presiden RI pertama Soekarno.
Kemudian juga terkait dengan lambang di mata uang yang katanya berlambang Palu Arit dan sebagainya.
Kemudian dari segi debat.
Anda tahu debat pertama itu kemudian membuka para pemirsa televisi di semua channel yang menayangkan ya.
Dan itu kemudian makanya kemudian angkanya Ahok Jarot itu antara 34 sampai 35.
Kalau kita lihat dari berbagai survei itu ya.
Karena Anda tahu survei-survei juga menyatakan kepercayaan atau tingkat tingkat kebahagiaan publik atas pemerintahan yang lalu.
Yang merasa apa namanya itu sudah dipuas dengan pemerintahan yang ada.
tingkat kepuasan publiknya
Dan kalau kita lihat antara 34 sampai 39.
Itu buat saya nanti kalau dengan debat kedua ini juga disurvey kembali.
Debat ketiga disurvey kembali.
Bukan mustahil antara tingkat kepuasan dengan apa namanya itu tingkat keterpilihan itu.
Bukan mas saya akan mengalami.
Intinya memang debat itu begitu penting.
untuk bisa menenangkan

Banyak orang mengatakan debat itu tidak begitu penting.
Tapi ternyata survei survei ini membuktikan pasca debat elektoral itu kemudian menjadi sangat dinamis ya Prof.
Kalau menurut saya iya.
Baik di berbagai stasiun televisi tadi malam ya.
Saya kadang pindah-pindah channel ya.
Di situ menarik ya.
Ada yang kemudian merasa surprise dengan penampilan Agus Harimurti Yudhoyono yang buat saya juga memang semalam lebih baik dibandingkan yang sebelumnya ya.
Ada juga yang surprise.
Karena kemudian Ahok ternyata bisa melucu dan sebagainya.
Ada juga yang surprise macam-macam.
Itu macam-macam ya.
Kemudian juga kalau Anda lihat dari Facebook, Twitter itu menunjukkan betapa respon dari publik itu bisa bersifat langsung.
Anda juga setuju Prof Sinamela bahwa debat kandidat ini ternyata bisa mempengaruhi elektoral?
Sangat bisa mempengaruhi elektoral atau memang sebenarnya orang sudah punya pilihan sebelumnya?
Ya, menurut saya khususnya di DKI Jakarta itu sangat bermakna.
Apa yang dipertontonkan oleh para.
Kandidat itu benar benar merubah persepsi dan keputusan para pemilih di DKI Jakarta.
Karena memang kita tahu persis bahwa tingkat pendidikan di DKI Jakarta cukup bagus sehingga mampu menganalisis apa yang mereka lihat.
Dan itu akan mempengaruhi pilihan mereka.
Baik, Kang Yayat, 30 detik dari Anda.
Sekarang kan ini kan kalau debat nih.
Itu kan bagi.
Pemilih rasional itu menarik.
Tapi bagi pemilih yang psikologis dan sosiologis, ini kalau udah jatuh cinta susah.
Jadi swing voter inilah yang menjadi rebutan nih.
Tapi swing voter semakin lama semakin turun.
Iya, kan ada loyal voter yang memang mungkin makin naik naik melihat debat.
Jadi debat memang membantu bagi pemilih rasional untuk menjadi sebuah.
Tinggal sisanya aja kita selidiki ini rational voter atau bukan.
Masalahnya durasi kita yang tidak membantu untuk bisa mengelaborasi lebih lanjut lagi.
Terima kasih Bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Mudah-mudahan lagi-lagi debat kandidat bisa memberikan gambaran dan perspektif yang jelas mengenai para calon pemimpin ibu kota kita.
terima kasih bapak bapak
Kami akan segera kembali sesaat lagi.
Tetaplah bersama kami.